Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad merespons dua kali kunjungan Ketua TKN Prabowo Gibran.
Rosan Roeslani ke kediaman Megawati di hari Lebaran sebagai inisiatif pribadi Roslan.
Dasco bilang kunjungan dua kali mantan duta besar Amerika Serikat ini ke rumah Megawati di Teuku Umar.
Pada hari Lebaran kemarin bukan atas arahan siapa pun.
Dasco yakin Rosan sudah menyampaikan isi pertemuannya dengan Ketua Umum PDIP kepada Prabowo Subianto.
Saya rasa pertemuan Pak Prabowo, Pak Rosan ya, Pak Rosan dengan Bu Mega itu adalah inisiatif atau keinginan silaturahmi dari Pak Rosan ya.
Memang kemudian disampaikan beberapa hal kemarin sore yang detailnya saya juga belum terlalu jelas.
Ketua Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran, Rosan Roeslani, tercatat dua kali dalam satu hari.
Menyambangi kediaman Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri di hari Lebaran pertama.
Ditemani sang istri, Rosan memilih bungkam saat ditanya tentang alasan kedatangannya yang kedua kali.
Serta rencana pertemuan Prabowo dan Megawati.
Sebelumnya kan bukber sama Mbak Puan nih, Pak Rosan.
Pak Rosan, di mana tadi di dalam, Pak?
Ke Ibu Mega. Pak, dada-dada dong, Pak.
Menanggapi kedatangan Rosan ke kediaman Mega, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengatakan,
Dalam pertemuan, Megawati lebih banyak bercerita perjuangan hidupnya kepada Rosan.
Rosan, Ibu lebih banyak cerita tentang pengalaman Ibu ketika masa-masa perjuangan di PDI.
Cerita pengalaman di Papua, cerita pengalaman di Maluku, sehingga cerita tentang hidup itu penuh dengan perjuangan.
Apakah membawa pesan juga dari Pak Prabowo gitu untuk Ibu?
Tidak ada, jadi ini murni silaturahim dalam rangka Idul Fitri.
Sebelumnya, Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani sempat hadir di acara buka bersama di rumah Rosan.
Yang diunggah Ketua MPR Bambang Soesatyo.
Di akun Instagramnya 1 April lalu.
Puan mengaku silaturahmi akan terus dilakukan.
Termasuk kemungkinan silaturahmi antara Megawati dan Prabowo.
Ini acaranya bukan hanya sekedar makan-makan silaturahmi saja.
Jadi sebagai sahabat, sebagai teman, silaturahmi itu tidak akan pernah salah.
Akan dilakukan silaturahmi dengan siapa?
Saling kunjung antar kubu saat Pilpres juga dilakukan Dewan Pakar TPN Ganjar Mahfud, Sandiaga Uno.
Rabu malam, Sandi datang ke rumah Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Sandi hanya menjawab kunjungannya sebagai silaturahmi Lebaran.
Senada dengan mantan kadernya di Gerindra, Prabowo pun hanya menjawab kedatangan Sandi sebagai bentuk silaturahmi di hari Lebaran.
Saling kunjung para tokoh kunci saat Pilpres di hari Lebaran tentu tak sekadar silaturahmi biasa.
Apalagi santer bergaung, Megawati dan Prabowo akan bertemu.